Mantan Presiden Amerika Serikat Barack Obama sudah tiba di Bandara Internasional Ngurah Rai, Bali.
Dan kita lihat saat ini suasana di Base Op Lanud Ngurah Rai Bali.
Terlihat sejumlah kendaraan pengamanan mantan presiden ke-44 Amerika Serikat ini telah disiagakan.
Dan ini merupakan kunjungan Obama di luar jabatan dia sebagai presiden sebelumnya.
Dan seperti kita ketahui, Obama pernah tinggal di Indonesia dari tahun 1967 hingga 1990.
Dan rupanya baru kali ini Obama beserta keluarga bisa berencana untuk menghabiskan liburan selama 5 harinya.
Di Pulau Dewata bersama Michelle Obama dan juga kedua putrinya.
Rencananya Obama akan tinggal di salah satu hotel di kawasan Ubud, Gianyar, Bali.
Dan akan menikmati sejumlah objek wisata yang saat ini memang masih belum mendapatkan konfirmasi di wilayah mana saja.
Nanti rencananya Obama beserta keluarga akan menghabiskan waktunya.
Seperti pernah dikutip detik.com dari buku yang pernah ditulis Obama.
Obama pernah berkeinginan untuk mengajak istri dan anak-anaknya berkeliling dan kembali ke Indonesia.
Ya, ini arus lalu lintas di kawasan sekitar Bandara Udara Ngurah Rai.
Yang sedang diatur oleh petugas keamanan.
Dan sudah dibuka kembali setelah mantan Presiden Amerika Serikat ke-40.
Obama beserta keluarga melintasi kawasan tersebut.